Kamu pernah gak sih ngerasa heran?
Kenapa aku masih tinggal di sini?
Selama adiknya Mas itu senang.
Mas juga ikut senang.
Tapi kalau emang itu ada masalah,
Ingat aku kan?
Ayah siapa? Tante.
Tante kenal sama mamaku.
Nanti kalau waktunya udah tepat,
Tante cerita semuanya.
Ketulusan cinta. Intan.
Kamu sudah pulang.
Itu pasti Bu Narsi.
Itu suara eyang kamu ya?
Yuk kita ketemu eyang kamu yuk, sayang.
Tante. Untuk dirimu kasih.
Keadaan makin memburuk.
Sejak Naila diusir dari rumah kamu.
Dia mengalami gangguan mental.
Anak seusia itu.
Harus mengurus.
Tanggung jawabnya begitu besar.
Sangat berat buat anak seusia dia.
Ibu Narsi jangan khawatir ya, Bu.
Saya akan jaga Intan.
Saya juga akan sekolahkan dia.
Di sekolah yang saya kelola.
Terima kasih, Mama ya.
Terima kasih ya Pak, udah mau menerima Intan masuk di kelas 2.
Walaupun usia Intan belum cukup.
Tapi Intan ini anaknya cerdas.
Dari hasil tes yang sudah kita lakukan.
Intan pasti bisa mengikuti pelajaran kelas 2.
Intan pasti akan rajin belajar ya, Nak.
Supaya bisa nyusul teman-teman yang lain.
Aku bakalan belajar yang semangat banget.
Pak, kalau gitu saya duluan ya, Pak.
Saya titip Intan dulu.
Kamu belajarnya yang rajin, harus semangat ya sayang ya.
Makasih ya, Pak.
Intan, ayo Bapak antar ke kelas kamu.
Kamu pernah gak sih ngerasa heran?
Kenapa aku masih tinggal di sini?
Selama adiknya Mas itu senang.
Mas juga ikut senang.
Tapi kalau emang itu ada masalah,
Jalan hidup aku yang sekarang ini harusnya bisa berubah.
Kalau aku ngambil keputusan berdasarkan pemikiranku sendiri.
Dan bukan berdasarkan pemikiran Mama.
Aku mau bilang.
Kalau kamu dan aku sama, Mas.
Kamu ngebiarin mama ngambil keputusan-keputusan penting di dalam hidup kamu, Mas.
Aku ketemu Kak Naila hari ini.
Kasian dia udah kehilangan akal sehatnya.
Dia perlu orang-orang yang mencintai dia di sekitar dia.
Mas gak mau dengar apa-apa lagi soal Naila.
Kamu tahu itu kan?
Kamu pikirin lagi, Mas.
Tiara perlu sosok ibu.
Tiara punya Mas?
Ada mama, ada kamu, itu udah lebih dari cukup.
Nggak butuh lagi dia, Naila.
Nela udah punya anak haram itu.
Ya Allah, sembuhkanlah Eyang.
Sembuhkan juga Mama Intan. Rabbana atina fid dunya hasanah.
Fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Eyang, Eyang rebahan dulu ya.
Sekarang kita ngecek mama dulu ya.
mama masih tidur
Masih tidur.
Kalau aku bangunin?
Hari ini aku mau masak bubur.
Goreng tempe sama tahu.
Ini kok tuan putrinya papa.
Emangnya nggak sekolah kamu?
Udah siang loh ini.
Masih ngantuk, Pak.
Waduh, gimana dong nih ya?
Gimana kalau kamu bangun terus langsung mandi, abis itu sarapan?
Ya, yuk bangun yuk.
Tiara masih males, Pak.
Sekolah itu penting buat masa depan kamu, ya.
Kalau orang malas sekolah kamu tahu kan?
Gedenya jadi apa?
Yuk, bangun yuk.
Nanti Papa janji sekolah Papa anterin.
Nay, sebenarnya berat membesarkan anak perempuan kita seorang diri seperti ini.
Andai saja kamu ada di sini, pasti semuanya menjadi lebih ringan, Nay.
Ku ingin kepastian.
Aku mau masak buat Mas Ardi.
Mas Ardi kan suka sama masakan aku.
masak telur aja
Masak.
Aja.
Mas Ardi kan suka.
Sampai jumpa lagi.